Sementara untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan saat demo anti Ahok berlangsung,
Calon penumpang kereta api jurusan Jakarta di Stasiun Gubeng diperiksa petugas satu persatu.
Sementara di Terminal Purabaya, puluhan kru bus jurusan Jakarta memilih tidak beroperasi demi keamanan.
Dengan menggunakan alat detektor, satu persatu penumpang kereta api jurusan Jakarta diperiksa petugas Polsuska.
Tak hanya fisik, barang bawaan juga tak luput dari pemeriksaan.
Sesekali petugas meminta penumpang membongkar barang bawaannya jika ada sesuatu yang mencurigakan.
Hal ini sengaja digelar selain untuk menjaga ketertiban umum.
Juga untuk mengantisipasi senjata berbahaya yang mungkin dibawa oleh para demonstran saat aksi unjuk rasa digelar hari ini.
Atau sampai saat ini masih atau belum ditemukan hal-hal yang dapat membahayakan dan barang bawaan yang tidak diperkenankan dibawa di dalam kereta.
Di Sidoarjo, puluhan kru bis antar kota, antar provinsi Surabaya Jakarta di Terminal Purabaya.
Memilih tidak beroperasi menjelang demo besar-besaran anti Ahok yang digelar hari ini.
Mereka sengaja memilih tidak beroperasi karena tidak ingin ambil resiko terjebak kemacetan.
Saat akan masuk maupun keluar kota Jakarta.
Akibat dampak demo.
Selain itu, penghentian operasi juga untuk keamanan armada apabila terjadi kekacauan.
Dengan adanya rencana ini, seluruh calon penumpang pengguna jasa angkutan darat.
Yang akan menuju ke Jakarta diimbau mencari alternatif transportasi lain.